Kita ke informasi lain, wisatawan dan warga lokal di Pulau Bali memperingati 20 tahun Bom Bali pada Rabu.
Tragedi ini merupakan salah satu serangan teror mematikan di dunia.
Sejumlah orang berdiri di depan tugu peringatan yang didirikan di area ledakan.
Sementara yang mengambil gambar dan membaca nama-nama korban yang tertulis di tugu peringatan tersebut.
Pada insiden 20 tahun lalu, sebanyak 202 orang termasuk 88 warga Australia dan 38 warga Indonesia tewas.
Sebuah bom mobil meledak di luar Sari Club di kawasan Pantai Kuta.
Ledakan lain yang hampir bersamaan juga terjadi di Paddy's Bar yang berdekatan dengan lokasi pertama.
It's very important that we come to remember those people that lost their lives that night. Just coming to have a drink at a bar, and sadly, many of them didn't come home. So it's important to come and remember them today. Sementara itu, warga Australia
Di Bali juga memperingati 20 tahun tragedi Bom Bali.
Keluarga korban dan penyintas Bom Bali 2002 mengheningkan cipta selama 1 menit.
Dan meletakkan karangan bunga di Konsulat Jenderal Australia di Denpasar pada Rabu.
Warga Australia termasuk seorang anak berusia 13 tahun.
Tewas dalam serangan yang didalangi Jemaah Islamiyah, kelompok yang termasuk dalam jaringan Al-Qaeda di Indonesia.
Setelah serangan bom Bali dengan dukungan dari Australia dan Amerika Serikat.
Indonesia membentuk pasukan elit anti terorisme.
Detasemen Khusus 88 untuk menangkap mereka yang terlibat. 20 years later, the
Pain is still felt. That night.
Remain seared into the national memories of Indonesians, Australians, and so.
Many others. We will always remember.
202 innocent people, most.

Youngest just 13 years old.